Pelaku pemerkosaan dan pembunuhan terhadap siswi SMP di Bengkulu sudah diringkus polisi.
Tujuh di antaranya bahkan tinggal menunggu vonis di pengadilan.
Namun dua tersangka lainnya sudah satu bulan ini buron.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Dari 14 orang pelaku tindak kejahatan pemerkosaan dan juga pembunuhan terhadap Yuyun.
Gadis 14 tahun asal Kampung Kasih Kasubun di Kecamatan Padang Ulak Tanding,
Kabupaten Rejang Lebong masih dalam pengejaran kepolisian.
Pihak kepolisian sudah mengantongi identitas kedua pelaku yang disinyalir.
Berasal dari kampung yang sama dengan para pelaku lainnya.
Dan berikut ini adalah petikan wawancara saya dengan Kapolres Rejang Lebong AKBP Dirmanto.
Tim khusus maksud kami yang terdiri dari dua, yaitu dari Polres maupun dari Polsek Padang Ulak Tanding.
Sehingga harapan kita tidak terlalu lama, ya, mungkin minggu-minggu ini harapan kita dua tersangka ini bisa kita tangkap.
Fakta yang kami dapatkan dari pihak kepolisian terkait dengan penyidikan di antaranya adalah.
Tidak ditemukannya ada raut penyesalan dari 12 pelaku yang sudah ditangkap.
Baik saat pemeriksaan di kepolisian ataupun ekspresi yang mereka tampakkan di pengadilan saat menjalani sidang.
Dan rencananya 7 orang yang sudah disidangkan akan segera menghadapi vonis yang akan dibacakan pada hari Selasa pekan depan.
Dengan tuntutan selama 10 tahun penjara.
Sementara 5 orang lainnya yang merupakan orang dewasa berkasnya akan segera dilimpahkan ke Kejaksaan atau P2.
Untuk segera disidangkan di pengadilan.
Publik masih akan terus menunggu vonis apa yang akan dijatuhkan kepada para pelaku karena kabarnya.
Banyak sekali hal yang memberatkan mereka, di antaranya adalah DE.
Salah satu pelaku dikabarkan sudah 3 kali melakukan tindak kejahatan serupa di kampungnya.
Namun laporannya tidak diteruskan ke kepolisian, hanya diselesaikan secara adat saja.
Mahardika Utama.